Tarsius, satwa endemik Sulawesi Utara juga turut menjadi korban kebakaran hutan.
Seekor tarsius ditemukan mati dengan luka bakar di Gunung Klabat pada Selasa siang.
Seekor tarsius betina dewasa ditemukan tim pemadam api gabungan dari BPBD Minahasa Utara.
Tarsius ini ditemukan saat polisi hutan dan masyarakat yang sedang melakukan pemadaman api pada Selasa siang kemarin.
Saat ditemukan, Tarsius masih dalam keadaan hidup dan tengah melompat di atas bara api.
Tim berusaha menolong agar Tarsius tidak kembali ke dalam bara api.
Setelah berhasil ditangkap, tim memberikannya minum dan membasahi kepalanya dan memberikan handuk.
Satu jam pasca penyelamatan, tarsius tersebut mati dalam perjalanan saat akan dibawa ke pusat penyelamatan satwa untuk dirawat.
Biasanya dia satu pasang itu saling berdekatan.
Kalau salah satu mati, kemungkinan dia ini mau stres, kong ikut mati juga.
Mau dibawa ke PPST, Pusat Penyelamatan Satwa akan. Ya.
Kan di sana kan dikarantina dulu.
Tapi kan sudah melihat keadaannya sudah mati begini, mungkin mengimbau kepada masyarakat yang ada di sekitar kawasan ini.
Kalau bisa ya dapat seperti ini langsung diamankan saja.
BKSDA juga mengimbau warga yang menemukan hewan langka yang terimbas kebakaran untuk turut membantu menyelamatkan dan melaporkan kepada BKSDA.
Michelle De Jongker, Gunung Kelabat, Sulawesi Utara.